Kekecewaan masih dirasakan bonek supporter Persebaya Surabaya pada Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia.
Di momen libur Natal, sekitar 5.000 orang bonek berkumpul menggelar parade bela Persebaya.
Yang menyebabkan kemacetan di tengah kota Surabaya.
Masa bonek berkumpul di Tugu Pahlawan Surabaya Senin pagi dan berjalan kaki menuju Balai Kota.
Untuk bertemu Wali Kota Tri Risma hari ini.
Ribuan bonek yang ikut dalam aksi Parade Bela Persebaya ini beragam mulai dari anak-anak hingga orang dewasa.
Bonek menuntut agar klub kebanggaannya Persebaya Surabaya dapat bangkit kembali.
Dan dapat bermain dalam Indonesia Super League tahun depan.
Akibat aksi ini sejumlah jalan utama kota Surabaya sempat ditutup.
Di antara Jalan Tugu Pahlawan, Tunjungan, dan juga Yos Sudarso.
Dan langsung saja kita ke Gita Gowinda yang ada di Surabaya.
Yang melihat secara langsung bagaimana proses parade Bela Persebaya ini.
Gita, bisa Anda jelaskan bagaimana jalannya parade bela Persebaya ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Untuk Parade Bela Persebaya Surabaya ini merupakan aksi kekecewaan bonek.
Atau supporter Persebaya Surabaya.
Akibat tidak dibahasnya di Kongres PSSI pada bulan November kemarin atas status mereka.
Dan sementara itu tadi mereka berkumpul.
Di Tugu Pahlawan Surabaya pada pukul 9 pagi.
Dan mereka berjalan kaki menuju Balai Kota Surabaya.
Dengan membawa berbagai macam bendera, spanduk dan sebagainya.
Dan saat ini mereka sudah berada di kawasan Balai Kota Surabaya.
Dan massa terus berdatangan.
Dan ya seperti Anda lihat di sini bahwa masa dari Bonek ini tidak hanya orang dewasa saja.
Namun tadi juga saya bahkan melihat ada anak kecil, ada orang tua yang juga membawa anaknya.
Ada juga anak-anak yang.
Dari luar kota bahkan untuk mereka mendukung agar Persebaya Surabaya ini kembali bermain di Indonesia Super League tahun depan.
Dan sementara itu memang untuk aksi dari bonek ini tidak hanya sekali saja.
Pada tanggal 10 November kemarin setelah kongres yang ada di Jakarta.
Ini Bonek sempat melakukan aksi menuju ke Taman Bungkul, Gubernur Suwe dan sebagainya.
Nah, sementara itu ada juga aksi-aksi yang dilakukan bonek seperti halnya untuk menggeruduk kantor Satpol PP Surabaya akibat.
Satpol PP ini mengambil yaitu spanduk-spanduk protes dari bonek atau supporter Persebaya Surabaya ini.
Dan mereka ini juga ingin bahwa Persebaya Surabaya ini agar tetap bermain lagi Indonesia Super Liga.
2017 nanti. Karena memang Persebaya Surabaya dan juga 6 klub lainnya ini memang dibekukan oleh PSSI dan sampai sekarang masih belum dibahas. Iqbal. Luar
Biasa sekali, semangat sekali supporter.
Persebaya yang ada di belakang Anda. Gita Gowinda.
Terima kasih atas informasinya.